Raden Atang, bukankah?
Itu adalah nama yang sering digunakan Rai Kian Santang ketika ia lupa ingatan.
Ajian Waringin Sungsang. Aku harus lebih berhati-hati dan waspada untuk menghadapinya. Ajar.
Aku
Wah.
Bertahanlah, Ibunda.
Ibunda Ambedkasi.
Dengarkanlah perkataan.
Tolong lepaskan ibundaku.
Ibundaku melakukan hal yang salah.
Kau kira nyawa Rai Subang Larang bisa kau bayar dengan permintaan maafmu, Nanda Prabu?
Kesalahan ibumu telah melampaui batas.
Dia tidak hanya membunuh Rai Subang Larang.
Tapi dia memfitnahku.
Hingga aku hampir mati dibakar.
Ibumu telah membunuh dua orang tidak bersalah.
Aku mengerti, Ibunda.
Biarkanlah aku menghabisi ibundamu ini.
Agar dia tidak membunuh dan menimbulkan korban-korban lainnya.
Tunggu, Ibunda.
Biarlah aku menggantikan posisi ibu.
Jika kau sanggup menggantikan posisi ibundamu.
Jongkok.
Thank you.
Ada apa?
Ada tuyul nih, Mas. Yang benar.
Apa yang
Get out. It's
Ayo.
Kalian.
Jangan.
Itu adalah nama yang sering digunakan.
Rai Kian Santang ketika ia lupa ingatan.
Jagat Dewa Batara.
Amarah Ger Prabu.
Ingat Ger Prabu.
Setiap manusia itu.
Hidup di alam dunia yang sama.
Karmanya itu berbeda-beda.
Bencana yang terjadi.
Di Pajajaran, Ger Prabu.
Karma dirty.
yang pernah kita lakukan
Terima kasih banyak.
Dari kejahatan yang ditimbulkan.
Oleh Kuncung Hitam.
Dan anak buahnya.
Sudikah kiranya Resi Guru?
Mengobati kami yang terluka.
Menyimpan dendam padaku.
Dilawan, Ger Prabu.
Moal rek dianjuran ku kula.
jangan lupa subscribe channel ini